Pasca penemuan kerangka manusia di perumahan Sukamenak Indah.
Kecamatan Margahayu pada Selasa malam lalu.
Pihak kepolisian pun telah mengirimkan kerangka tersebut ke Rumah Sakit Sartika Asih.
Guna dilakukan proses antropologi forensik terkait kerangka tersebut.
Menurut Kapolresta Bandung, Kombes Pol Hendra Kurniawan,
Dari hasil pemeriksaan dari pihak tim spesialis forensik Rumah Sakit Bayangkara Sartika Asih.
Kota Bandung dan Biddokkes Polda Jabar.
Diketahui jenis kelamin dari kerangka tersebut laki-laki.
Dengan perkiraan usia parubaya dan sudah meninggal dunia sejak 6 hingga 12 bulan lalu.
Kemudian kami sampaikan bahwa korban ini berjenis kelamin laki-laki, itu yang pertama.
Yang kedua, umurnya itu parubaya.
Parubaya. Teknisnya tidak bisa kami sebutkan.
Karena nanti itu akan berujung dengan proses pembuktian lebih lanjutnya.
Yang ketiga, kematiannya ini berumur antara 6.
Paling cepat 6 bulan dan maksimal 1 tahun.
Angka kematiannya itu.
Ini yang tiga hal yang dapat saya sampaikan.
Sementara dokter spesialis forensik Rumah Sakit Bayangkara Sartika Asi mengatakan.
Hasil pemeriksaan dari kerangka tersebut akan dikirim ke Puslabfor Mabes Polri.
Untuk melakukan tes DNA.
Serta mencari sampel pembanding dari laporan masyarakat yang kehilangan kerabatnya.
Butuh waktu 2 hingga 3 minggu untuk mencocokkan sampel DNA kerangka dan sampel DNA dari kerabat yang melapor.
Bahwa dari jenis kelamin.
Itu kita identifikasi sebagai laki-laki.
Kemudian ada beberapa ciri yang menunjukkan untuk rasnya.
Jadi rasnya itu adalah ras Mongoloid, artinya orang Asia.
Kemudian dari kerangka tersebut kita juga bisa identifikasi usia.
Jadi usianya antara dewasa hingga parubaya.
Kemudian ciri yang kami dapatkan juga ada ciri tinggi badan.
Kemudian ada ciri medis tertentu.
Itu yang nanti dikip untuk penyidikan.
Guna mempermudah proses pencarian sampel pembanding,
Pihak kepolisian Polresta Bandung kini membuka layanan hotline.
Untuk masyarakat yang merasa kehilangan anggota keluarga atau kerabat.
Sesuai dengan ciri-ciri yang sudah diumumkan.
Yakni berjenis kelamin laki-laki dengan perkiraan usia parubaya. Chandra Febriana, Kabupaten.